Lain halnya di Sumenep, Madura, pegawai negeri sipil di sana wajib melakukan sholat berjamaah selama bulan Ramadan.
Setelah adanya surat edaran Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara soal pengurangan jam kerja selama bulan Ramadan.
Bupati Sumenep mengeluarkan surat edaran tambahan.
Surat edaran tersebut mewajibkan pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Kabupaten Sumenep sholat berjamaah selama bulan Ramadan.
Sholat berjamaah bisa dilakukan di kantor masing-masing atau di masjid terdekat.
Pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Kabupaten Sumenep antusias menyambut surat edaran bupati tersebut.